Setidaknya 50 orang tewas dan 200 orang dilarikan ke rumah sakit setelah terjadi rentetan penembakan di sebuah tempat penginapan dan kasino Mandalay Bay Casino, Las Vegas.
Pada Minggu malam, seorang pelaku penembakan berhasil ditembak mati oleh polisi.
Namun hingga saat ini belum diketahui motif di balik penembakan.
Penembakan terjadi saat festival musik country.
Menurut saksi mata, mereka mendengar beberapa kali suara tembakan.
Akibatnya 50 orang tewas, 200 orang terluka, kemudian langsung dilarikan ke rumah sakit.
Ada 14 orang yang terluka dikabarkan kritis dan semuanya memiliki luka bekas tembakan.
Polisi berhasil melumpuhkan seorang pelaku, sang pelaku ditembak mati.
Hingga saat ini belum diketahui motif dibalik penembakan.
Inilah suasana mencekam dalam aksi penembakan di sebuah festival.
Musik di Las Vegas Strip, di Mandalay Bay Resort and Casino.
Anda bisa mendengar sayup-sayup suara rentetan senjata ya.
Pada Minggu malam peristiwa ini. Salah satu pengunjung berhasil merekam kekacauan yang terjadi.
Para pengunjung panik.
Anda bisa lihat mereka semua bertiarap.
Banyak yang berusaha menyelamatkan diri.
Ini dia suara tembakannya.
Mereka berlari sambil menunduk dan mencari tempat berlindung.
Dalam aksi ini sudah ada informasi 50 orang sedikitnya tewas, 200 orang terluka.
Ya, pihak kepolisian Las Vegas mengatakan seorang tersangka tewas ditembak dan tidak ada penembak lain.
Polisi mengatakan mereka juga mencari wanita bernama Marilu Denli yang diketahui sebagai teman tersangka.
Trying to put into.
Pasca penembakan di Las Vegas yang menewaskan setidaknya 50 jiwa.
Polisi juga memburu seorang wanita keturunan Asia yang diduga menemui pelaku sebelum penembakan terjadi.
Dikutip dari laman detik.com, pelaku penembakan sudah ditembak mati oleh polisi.
Kepolisian sempat mencari seorang wanita yang diketahui bepergian dengan pelaku sebelum penembakan terjadi.
Wanita itu diidentifikasi bernama
Marilou Danley merupakan wanita keturunan Asia.
Kami juga mengutip dari laman The Australian, ada kemungkinan Marilou Danley masih keturunan Indonesia.
Ia memegang paspor Australia.
Namun kemudian mengutip dari CNN International, Mary Lou Danley dinyatakan tidak lagi dicari pihak berwajib.
Ini dinyatakan polisi setelah berhasil mengontak Marilyn.
perkesatuan sedang dan abu abu ini sedang m fields but not meyenangk idée wrist restre academy
uu sulawesi penang armenu rep involving indonesia dan spp
dan ini untuk istilah erwak terkini
zita merupakan bright enterprise indonesia yang sukait akan konstan dan aktual